Seorang siswa sekolah dasar di wilayah Kecamatan Pagerwojo, Tulung Agung, ERZ terkonfirmasi positif COVID-19.
Wakil juru bicara gugus tugas percepatan GTPP COVID-19 Tulungagung, Galih Nusantoro, Rabu siang mengatakan.
Berdasarkan hasil penyelidikan epidemiologi, pelajar kelas 4 tersebut terpapar dari ayahnya.
Ayahnya diketahui reaktif usai rapid test saat mengurus persyaratan bekerja ke luar negeri.
Tim Dinas Kesehatan Tulung Agung langsung melakukan penelusuran dan melakukan uji PCR terhadap keluarga.
Hasilnya, ERZ dinyatakan positif COVID-19. Sedangkan ayah ERZ dan anggota keluarga lainnya negatif.
Dalam penelusuran lanjutan ditemukan 7 orang yang sempat kontak erat dengan ERZ.
Guru dan 5 teman kelasnya langsung dilakukan uji PCR.
Dengan hasil seluruhnya.
Bersangkutan ini kontak erat dengan orang tuanya.
Orang tuanya ini adalah calon tenaga kerja yang ke luar negeri, kemudian kena screening.
Setelah kena screening reaktif, kita harus lakukan tracing terhadap keluarganya.
Dari seluruh keluarganya yang dilakukan tracing, itu sudah di swab, itu yang positif adalah saudari ERZ.
Selama COVID itu boleh pembelajaran daring dan luring.
Kalau kita berhentikan area itu pembelajaran dari mana?
Kalau anak itu semua mempunyai alat yang canggih, mempunyai HP dan sebagainya.
Orang tuanya mempunyai kelebihan pulsa dan sebagainya, ya tidak masalah.
Tidak ada luringnya, daring semua.
Tapi kalau tidak ada hari itu terus ya apa?
Kan harus dipikirkan anak itu.
Kan pembelajaran kan jangan diskriminasi.
Saat ini secara klinis ERZ dalam kondisi sehat dan tengah menjalani karantina.
Hingga dinyatakan bebas COVID-19.
Fadli Rahmawan, Tulungagung, Jawa Timur.